Sementara itu, Ketua KPK Agus Raharjo meminta para pejabat untuk berhati-hati dalam bertindak.
Sehingga tidak melakukan korupsi dan juga berakhir di rumah tahanan KPK.
Agus juga mengungkapkan keprihatinannya terkait terus bertambahnya jumlah koruptor yang menghuni rutan KPK.
Pernyataan Ketua KPK Agus Raharjo ini diungkapkan saat KPK menjelaskan detail rumah tahanan baru KPK.
Rumah tahanan kelas 1 Jakarta Timur cabang KPK menjadi rutan ketiga milik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Yang siap digunakan mulai hari ini.
Rutan seluas 839 meter persegi ini akan menampung 37 orang tahanan.
Rutan ini dibentuk sesuai keputusan Menteri Hukum dan HAM RI tahun 2020.
Pengelolaan rutan KPK telah terintegrasi dengan sistem database pemasyarakatan.
Yang dapat dipantau langsung oleh Kementerian Hukum dan HAM melalui Ditjen Lembaga Pemasyarakatan.
Fungsi rutan yang berada di area belakang gedung Merah Putih KPK ini juga akan ditempati tahanan.
Dari Rutan C.
Yang akan direnovasi pada tahun 2018 mendatang.